Yaudah kalau gitu saya siap-siap dulu ya.
Apaan sih, gak usah, ngapain.
Nemenin gue siap-siap.
Ya gue mau nemenin lah.
Ke mana pun lu pergi, gue akan ikutin.
Ya, tapi gak usah sampai kayak gitu juga.
Gue bakal baik-baik aja kok.
Ya gue juga gak macem macem.
Lu siap-siap atau ganti baju atau apa pun itu ya silakan.
Di dalam, gue di luar.
Jadi dong, gimana? Keren gak?
Jadi ya gue beli deh.
Asik, asik, asik. Gue ngeliatnya tadi keren sih lo yang make.
Akhirnya lo beli juga.
Dia teman gua, sahabat gua.
Dan dia adalah salah satu montir di bengkel motor gua.
Udah, Mika, Ian jangan didengerin.
Enggak, bukan. Kan udah gue bilang.
Kalau kenalan sama orang baru, nama asli.
Misro tuh gak ada, gak ada.
Muka seperti ini dipanggil nama Gary.
Kurang ajar lu ya.
Udah gak usah didengerin, ngaco emang mulutnya.
Lu udah mikirin belum?
Katanya kan lu nyari klub motor.
Mau gabung sama komunitas yang bisa lo ajak touring.
Makanya kan gue udah tawarin lo tuh buat gabung ke klub warrior.
Udah lu pikirin belum?
Serius, emangnya boleh?
Gue sih pengen banget gabung.
Tapi nanti cuma gue doang dong sendiri yang cewek.
Cuman kan mungkin dengan adanya lo.
Nanti makin berkembang, makin ke sana.
Siapa tahu makin banyak cewek yang tertarik untuk gabung di klub warrior.
Asik ya.
Nah, lu kan baru ngangkat motor baru nih.
Kalau memang ini motor ada kendala.
Lu hubungin dia aja.
Karena dia montir andalan gue di bengkel.
Aman, ntar kabarin aja.
Lama banget sih si Tata. Oh, ini.
Pasti nyebelin banget kalau misalnya turun dari taksi.
Jadi jangan tiba-tiba turun gitu.
Ikut patungan gitu.
Dong, kan Tata tuh uang jajannya lagi krisis.
Tiba-tiba main jalan gitu aja.
Kok tadi jadi.
Bisa diem dulu gak sih?
Kenapa sih?
Sebenarnya cuma masalah di karburatornya aja sih.
Itu harus dibersihin atau nggak di setting sedikit.
Supaya gasnya tuh jadi lebih enak lagi.
Nggak diajak?
Buaya darat juga tuh anak.
Baru juga dijauhin berapa hari doang.
Eh, langsung mepet-mepet sama cewek.
Mana yang dideketin ceweknya cantik lagi.
Yang dideketin sama tuh cewek itu adalah si Gary.
Karena dia gak mungkin deketin Ian.
Gary sama Ian itu kan gantengan Gary.
Walaupun sedikit sih.
My Handsome Gary itu orangnya setia.
Waktu itu aja pas Tata makan nasi goreng pete.
My Handsome Gary gak tinggalin Tata?
Oh, jadi lo masih ngarepin Gary?
Wah, lo parah banget sih, Ta.
Enggak, enggak.
Tata itu kan udah gak sama main Gary lagi.
Tadi itu Tata cuma ngasih tahu doang.
Iya, ngasih tau doang ke Olin.
Gue bakalan laporin ini ke Sila.
Tapi tuh cewek siapa ya?
Gue liat-liat, kayaknya gue pernah ketemu deh sama tuh cewek.
Lo tau gak, Tak?
Rara gak kenal sama cewek itu.
Tapi, cewek itu emang beneran cantik ya, Olin.
Ya, lo bener sih.
Dia lebih cantik daripada lo.
Begitulah ceritanya.
Sewaktu saya menemukan Reva.
Dia memang tidak membawa identitas apa pun.
Saya sama semua keluarganya Reva.
Temen temennya Reva khawatir banget.
Kita berusaha sekuat tenaga untuk cari Reva.
Makanya sekarang saya bersyukur banget.
Dan tunangan saya ini diselamatin sama orang-orang baik.
Nek Rahmi, Dokter Hadi.
Makasih banyak ya.
mau dipulang lagi
sampai jumpa di video selanjutnya
Es balok.
Kalian ini lucu sekali.
Nenek jadi teringat kisah cinta nenek dulu bersama kakek.
Nek Rahmi.
Nenek gak usah mikir yang gimana-gimana dulu ya.
Dia ini bukan tunangan saya dan pacar aja bukan.
Gak boleh kayak gitu.
Kamu mah suka bercanda berlebihan deh.
Mentang-mentang cincin tunangan kita jatuh, hilang.
Ya ntar aku beliin lagi.
Kalau kemarin kan cincinnya 8 gram.
Gak usah bohong kayak gitu.
Gak enak tau gak sih?
Didengar sama Nerahmi sama dokter.
Nek, bercanda doang.
Saya cuma mau mastiin kalau Reva nggak amnesia.
Lagian, kalaupun gue amnesia.
Gue tuh gak bakal lupa sama semua tingkah yang nyebelin lo itu.
Nek, dokter setuju dong sama saya.
Cinta sejati itu sulit untuk melupakan.
disini aja disini
iya disini aja
Pak.
Oke, makasih ya. Yuk, makasih, Pak.
terima kasih pak
Untung waktu itu gue ketemu warga.
Yang ngaku ngeliat Reva dibawa seorang dokter.
Dan gue berhasil dapet alamat dokter itu.
Dari rumah sakit terdekat.
Gue harus bawa Reva.
Dan bujuk Reva untuk gak bawa-bawa nama gue di kasus penculikan dia.
Dan gue harus bawa Reva lebih dulu daripada Boy.
Ataupun yang lain.
Supaya dia luluh.
Dengan begitu gue gak perlu masuk penjara lagi.
Sebenarnya saya udah gak sabar banget.
Buat ketemu lagi sama papa dan kakak saya.
Nenek jadi kesepian lagi deh tuh.
Nenek jangan sedih kayak gitu dong.
Janji dong, Nek.
Nanti sering-sering main ke rumah nenek ya.
Ternyata Boy udah duluan nemuin.

Gimana sekarang?
Boy gak boleh ngeliat gue.
Yaudah kalau gitu saya siap-siap dulu ya.
Nemenin gue siap-siap.
Ya gue mau nemenin lah.
Kan tadi gue udah ngomong sama lo.
Ke mana pun lu pergi gue akan ikutin.
Ya tapi gak usah sampai kayak gitu juga.
Gue bakal baik-baik aja kok.
Ya gue juga gak macem macem.
Lu siap-siap atau ganti baju atau apa pun itu ya silakan.
Di dalam, gue di luar.
Dok, kalau gitu saya masuk ke dalam dulu ya.
kalau ada apa apa panggilin nama gue
Harus samperin Reva sekarang.
Mumpung dia lagi sendirian.
Sebenarnya siapa sih cewek yang tadi bareng sama Handsome Gary?
Gak tahu apa kalau Gary itu udah punya pacar.
My Handsome Gio itu cuekin Tata dari kemarin gara-gara dia.
Bengong aja, ntar kesambet tau rasa lo di kampus.
Enggak apa-apa.
Kalian liat Boy di mana gak?
Kita baru aja datang, Sil, jadi nggak ngeliat Boy ada di mana.
Tata juga gak liat Boy sama sekali.
Di mana ya dia?
Gue udah punya ide gimana caranya biar gue bisa deket deket sama Boy hari ini.
Dan gue yakin gue akan berhasil.
Yaudah yuk, bantuin gue.
yaudah yuk bantuin gue cari boy
Ini ada satu masalah yang gak enak nih sekarang nih.